Inilah suasana pertunjukan Barong dan Liong.
Di sebuah pusat perbelanjaan Kota Bekasi, Jawa Barat, Minggu sore.
Pertunjukan yang digelar oleh Sanggar Aijia ini.
Berhasil menarik perhatian pengunjung.
Tua, muda, bahkan anak-anak terlihat antusias.
Memberikan angpao sebagai ucapan terima kasih.
Atas tarian barong dan naga yang dipertontonkan.
Senang sih, udah lama karena udah setahun lebih kan ya nggak ada kayak gini. Jadi seneng aja sih baru ngelihat lagi. Ya senang karena baru ngeliat lagi yang kayak gini.
Rame-ramean kan. Iya, suka bawa cucu gitu ke sini, sekalian ada pertunjukan ini.
Inilah kebudayaan kita bermacam-macam ya.
Ada budaya lain kebetulan yang sekarang lagi Gongsi Pacoy.
Rianto, pengurus Sanggar Aijia menuturkan.
Permintaan pertunjukan Barong dan Liong di Tahun Baru Imlek tahun ini.
Sudah membaik dibanding tahun 2021 lalu.
Di tengah pandemi, pihaknya selalu berusaha menjaga protokol kesehatan.
Selama pertunjukan dan latihan.
Hal ini dilakukan demi keamanan bersama.
Mengingat sebagian besar anggota masih berstatus pelajar dan mahasiswa.
Untuk tahun ini sedikit ada mendingan lah daripada tahun yang lalu.
Kalau tahun lalu emang benar-benar kita.
Benar-benar pandeminya maksudnya.
Karena mungkin baru berjalannya pandemi kan.
Baru ngerasain kalau pandemi itu aduh benar-benar nggak ada job sama sekali sih tahun lalu.
Tapi tahun ini ada mendingan lah ya, setidaknya 1-2 job adalah gitu.
Rianto menambahkan untuk menyesuaikan permintaan dari konsumen.
Sanggar memberikan opsi biaya pertunjukan mulai dari 3 hingga 10 juta per 2 jam penampilan.
Ini artinya dirinya harus bisa membagi jadwal pentas.
Demi kekompakan 30 orang anggota Sanggar.
Pandemi ini kita tentunya menjaga protokol kesehatan.
Dan latihan juga kita jadinya berkurang.
Biasa setiap minggu, sekarang sebulan itu 2 minggu sekali.
Tentunya kondisi fisik juga tetap berkurang ya.
Karena dulunya hampir setiap minggu, sekarang 2 minggu sekali.
Jadi terasa banget fisiknya, dropnya.
Maggie mengatakan dirinya bersama pemain lain harus pandai menjaga kebugaran fisik.
Agar fokus dan tidak terjadi kecelakaan saat pertunjukan mengingat penari barong.
Harus menari di atas tiang besi setinggi setengah hingga 3 meter.
Pemakaian masker, Maggie mengaku membuat nafas semakin berat dan cepat menguras energi.
Ketika memainkan atraksi barong.
Kesehatan, keselamatan, kerjasama, dan kedisiplinan berlatih.
Adalah kunci sukses pertunjukan Sanggar Aijia.
Semua anggota sanggar berharap pandemi bisa berakhir di tahun macan air kali ini.
Sifacoy. Agung Happy, Maranatha, Bekasi, Jawa Barat.